Bapak-bapak, om-om, dan mas-mas.
Siapa nih yang belum pernah pangkas rambut?
Saya yakin hampir semua pria pernah memangkas rambutnya.
Salah satu tempat favorit pangkas rambut adalah Pangkas Rambut Madura.
Kalau di era 70-an sampai 80-an, kita lazim menjumpai pangkas rambut Madura itu di bawah pohon.
Tapi saat ini hal itu hampir tidak bisa dijumpai.
Tapi kalau di Surabaya ada gang khusus nih.
Yang di sana merupakan sentra pangkas rambut Madura.
Bahkan ada beberapa pangkas rambut Madura yang sengaja menyewa pos kamling.
Atau pos keamanan desa sebagai lokasi bisnis pangkas rambut.
Seperti yang ada di belakang saya ini nih.
Di beberapa sudut desa di Kecamatan Rungkut,
Tidak sulit mencari pemangkas rambut Madura.
Pos keamanan desa yang sudah tidak beroperasi.
Beralih fungsi menjadi lokasi layanan pangkas rambut.
Pemangkas biasanya membayar sewa kepada ketua rukun warga setempat.
Antara 1 juta hingga Rp1.500.000.
Suasana berbeda tampak di sepanjang Jalan Rungkut Alang-Alang.
Di sini ada sekitar 10 tempat pangkas rambut sepanjang jalan.
Mulai dari layanan pangkas rambut tradisional skala kecil.
Menengah, hingga yang modern dan memakai nama barbershop.
Tidak semua pemangkas rambut di jalan ini berasal dari Madura.
Ada juga yang beretnis Jawa.
yang beretnis jawa
Pionir pangkas rambut ala Madura di Jalan Rungkut Alang-Alang ini adalah Abah Ali.
buka sejak seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Pangkas rambut Abah Ali yang diberi nama Indah.
Saat ini sudah dikelola generasi kedua.
Dan tumbuh menjadi lebih besar.
Bermula dari dua kursi pangkas,
Kini tempat pangkas Abah Ali.
Sudah memiliki 4 kursi.
Dengan 6 orang pemangkas asli Madura.
Meski sudah lintas generasi dan zaman.
pemangkas rambut ala madura
Mereka tetap mempertahankan teknik pemotongan ala Madura.
Menggunakan gunting sederhana dan sisir.
Pemangkas menggunakan mesin pencukur.
Untuk mempercepat proses pemotongan.
Dicepit pakai tangan, dibasahin.
Kalau pangkas rambut Madura.
Biasanya kebanyakan mereka nggak mau main air dulu.
Karena untuk menjaga kualitas hasil akhirnya gitu.
Untuk perubahan-perubahan lainnya itu.
Cuman masalah tipis tebalnya dari sisi samping rambut aja gitu.
Nah, pangkas rambut Madura itu yang membedakan.
Dengan pangkas rambut pada umumnya adalah
Selain gerakan gunting diikuti dengan sisir.
Yang konstan mengikuti struktur kepala.
Yang berbeda adalah ada pijitnya nih.
Setelah dipotong, pelanggan akan direlaksasi.
Kemudian dipijit, dan ini yang menginspirasi.
Pangkas rambut modern ini.
Memberikan layanan relaksasi dengan pijit.
Ala khas Wakas Rambut Madura.
Rambut sudah dipangkas, lantas dipijat.
Siapa yang gak jadi merem melek?
Rata-rata yang datang ke Pangkas Rambut Madura.
Merupakan pelanggan lama.
Termasuk UMKM, usaha, dan bertepatan potong rambut indah.
Adalah hasilnya cukup rapi.
Live aja ini ya.
Ya, yang efek.
ya yang perbaiki
Anak-anak juga menjadi pelanggan tetap pangkas rambut Madura.
Karena orang tua mereka lebih dulu menjadi pelanggan di sini.
Tarif layanan pangkas rambut Madura berkisar 18 hingga 20 ribu rupiah.
Pelanggan bebas menentukan gaya rambut yang diinginkan.
Dalam sehari, pangkas rambut Madura ini bisa melayani hingga 100 pelanggan.
Jari jemari seorang pemangkas bisa menari-nari di kepala 30 orang.
Pengajar mata kuliah etnografi Madura Universitas Airlangga Surabaya, Muhammad Adib mengatakan,
Pangkas rambut Madura ini tersebar di berbagai pelosok tanah air, bahkan di luar negeri.

Etnis Madura yang tersebar di seluruh Nusantara.
Dan sebagian berprofesi sebagai pemangkas rambut.
Eksistensi pangkas rambut Madura ini didukung oleh budaya guyup.
Persaudaraan, dan berbagi informasi saat tradisi turun ke kampung halaman.
Rantau mana, lalu mereka menuju ke sana.
Keluarganya, saudara-saudaranya, lalu profesi di samping berdagang ya.
Berdagang di pasar, lalu sate, soto, lalu juga adalah di sektor informal ini adalah di haircut.
Selain tarifnya yang murah, Pangkas Rambut Madura mulai menambah layanan.
Dengan memberikan kenyamanan ruangan.
Dan kecepatan pemangkasan yang hanya membutuhkan waktu kurang dari 10 menit. Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.